Keberangkatan jemaah calon haji dari tanah air ke Tanah Suci telah memasuki hari ke-18.
Keberangkatan jemaah calon haji gelombang pertama dari tanggal 24 Mei hingga 7 Juni dari Bandara Soekarno-Hatta ke Madinah telah usai.
Sedangkan gelombang kedua akan diberangkatkan dari 8 hingga 22 Juni mendatang, bertolak dari Bandara Soekarno-Hatta ke Mekah dan masih terus berlangsung.
Jumlah calon haji dan petugas yang tiba di Arab Saudi pertanggal 8 Juni 2023 pukul 12 malam sebanyak 106.000 orang dari 275 kloter.
Dari jumlah tersebut, para calon haji dan juga petugas dari 16 kloter atau sebanyak 6.243 orang akan mulai melakukan perjalanan dari Madinah ke Mekah.
Sampai dengan hari ke-18 keberangkatan calon atau jemaah calon haji maksud kami.
Calon haji meninggal dunia di Arab Saudi.
Nantinya mereka akan dibadal hajikan oleh pemerintah.
Terdapat dua jemaah haji yang meninggal dunia di Madinah, yaitu atas nama Mahmud Mokhtar Muhsun asal kloter SOC dari Solo.
Kemudian Ilham Mas Zinta Safa dari asal kloter JKG.
Sehingga sampai dengan saat ini jumlah jemaah haji yang wafat di Madinah sebanyak 23 orang.
Terdapat satu jamaah haji yang meninggal dunia di Makkah, yaitu atas nama Icah binti Haji Sukanta asal Kloter JKS 03.
Jumlah jemaah haji yang wafat di Makkah hingga saat ini sebanyak 6 orang.